Ledakan terjadi di Jalan Hankam Raya, Kelurahan Jati Melati, Kecamatan Pondok Melati, Kota Bekasi.
Sekitar pukul 6.30 menit waktu Indonesia Barat.
Ledakan diduga disebabkan oleh tabung gas milik Pizza Hut Delivery.
Akibat ledakan ini, toko Alfamidi dan rumah kontrakan di belakang bangunan Pizza Hut rusak parah.
Tidak hanya itu, beberapa rumah milik warga setempat juga ikut rusak.
Jendela, pintu, tembok hingga atap roboh.
Selain merusak bangunan, ledakan juga membuat satu karyawan Alfamidi dan seorang petugas parkir mengalami luka ringan.
Akibat kejadian ini terjadi kemacetan parah sejauh kurang lebih 3 km.
Mulai dari eksit tol Jatiwarna hingga ke pertigaan ujung aspal.
Jam 7 kurang 10 kurang lebih terjadi ledakan di Pizza Hut delivery order.
Pada saat terjadi ledakan belum dibuka tokonya.
Sehingga tidak ada korban luka parah atau meninggal di lokasi PHD tersebut.
Kemudian akibat dari ledakan yang disebabkan oleh tabung LPG, perkiraan kita 50 kilo.
Masih ada beberapa yang berdiri dan gas juga masih kuat di situ baunya.
Sampai sekarang korban luka ringan hanya dua, dari pegawai Alfa sama dari tukang parkirnya.
Dan untuk mengetahui bagaimana terjadinya ledakan tersebut,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Yang ada di kawasan Jatimurni, Kota Bekasi.
Arman, bagaimana situasi terkini di sana?
Apa sebenarnya penyebab dari ledakan itu?
Baik, selamat siang Iqbal.
Dapat saya informasikan bahwa saat ini saya berada di Jalan Raya Hankam.
Tepatnya di Kelurahan Jati Melati, Kecamatan Pondok Melati, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Dan di belakang saya saat ini bisa terlihat mungkin merupakan lokasi atau titik terjadinya ledakan.
Di mana ada bangunan Alfamidi atau toko Alfamidi yang berbatasan langsung.
Dengan bangunan dari Pizza Hut Delivery.
Di mana titik ledakan itu diduga atau berhasil diketahui berasal dari bangunan dari Pizza Hut Delivery.
Yang saat ini sudah terlihat terbongkar sama sekali, hanya bangunan dari Alfamidi yang masih berada di sini.
Dan diduga ledakan ini disebabkan oleh tabung gas milik dari Pizza Hut Delivery.
Yang di mana pada waktu kejadian di dalam bangunan Pizza Hut Delivery ada 4 tabung gas.
Di mana ada satu tabung gas yang masih berisi.

Dua tabung gas kosong dan satu gas di mana volume gasnya mulai berkurang.
Dan pada kejadian ini juga mengakibatkan beberapa rumah atau bangunan di sekitar tempat mengalami kerusakan parah.
Karena hentakan atau dentuman ledakan ini radiusnya mencapai 1 km.
Ada kurang lebih 2 atau 3 rumah.
Ada satu rumah kontrakan di belakang bangunan Pizza Hut Delivery.
Dan ada satu rumah berhadapan dengan Alfa Media atau Pizza Delivery.
Nanti.
Saya akan tanya kepada salah seorang pemilik rumah.
Ada Bu Mamah namanya, di mana rumahnya rusak parah.
Bukan hanya atap, tapi pintu, jendela, bahkan plafon rumahnya juga ikut rusak.
Bu Mama, bagaimana Bu tadi kejadiannya pada saat Anda ada di mana pada saat?
Dalam warung lagi memasak.
Begitu meletas 6:30, ambruk semua.
Iya, pada kontal semua ini barang-barang itu ambruk yang di rumah.
Ini warung noh kaca pada pecah semua.
Ibu, kita lihat keadaan di rumah seperti apa. Boleh Bu ya?
Ya, ini rumah dari Ibu Mama. Ibu boleh ikut? Boleh?
Di mana ya plafon kalau bisa terlihat oleh kamera.
Plafon rusak atau ambles, ya, terlihat oleh kamera.
Di mana pada saat kejadian sekitar pukul 6.30 tadi.
Warga masih belum terlalu banyak beraktivitas.
Kita akan coba lihat ke bagian dalam ya, ke kamar Bu ya.
Oke, ya kita keluar lagi Bu untuk lihat bagian depannya.
Ya, bukan hanya plafon, pemirsa, tapi ternyata juga kaca jendela seperti yang saya sampaikan tadi.
Kalau kita lihat Ibu, ini adalah pecahan kacanya ya.
Kalau boleh terlihat oleh kamera, ini pecahan kaca jendela dari rumah Ibu Mamah yang ikut pecah.
Benar-benar habis semuanya.
Ya, mungkin bisa terlihat oleh kamera bagian dalam dari kamar.
Di mana seluruh plafon dari kamar ini roboh.
Ibu Mama, pada saat kejadian anggota keluarga Ibu yang lain ada di mana?
Ada di tidur, bapak tidur sini.
Terus anak di kamar sana.
Satu lagi di sana.
Begitu ambrek kaca pada kontal, ini merobot, pada bangun.
Udah atuk-atukan begini lemes.
Ada tidak Ibu anggota keluarga Ibu yang kena pecahan kaca?
Nggak ada, alhamdulillah nggak ada.
Itu ledakannya Bu atau hentakannya bagaimana Bu terdengar?
La ilaha illallah, ya, bukan main loh.
Meledak begitu hancur semua kontal begitu meledak.
Ya begitu meledak, begitu bareng ini.
Campur barengin dah tuh.
Wah, kayak udah merutug semua.
Saya kaget, ada apa, ada apa.
Keluar ke depan, anu.
Tapi keluarga semua selamat, Ibu? Tidak?
Alhamdulillah selamat.
Anggota keluarga yang lain ada di mana ini?
Nggak ada saya, nggak ada.
Kumpul di sini semua.
Ya, selamat, selamat.
Ibu Mama terima kasih.
Memang sampai saat ini warga di sini masih berjaga-jaga di sekitar rumah karena.
Aparat kepolisian juga masih terus berada di tempat ini untuk melakukan olah TKP.
Dan saat ini dapat saya informasikan bahwa tim dari Gegana Mabes Polri sudah mulai bersiap-siap untuk menyisir lokasi kejadian.
Dan petugas dari Polsek Pondok Melati juga terus berjaga-jaga, di mana aparat kepolisian dari Polres Kota Bekasi sudah berjaga-jaga.
Mulai dari exit tol Jatiwarna, karena memang sempat terjadi kemacetan kurang lebih 3 km pada saat tadi pagi sekitar pukul 8 sampai dengan pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Kemacetan ini cukup parah sepanjang 3 km dari tol Jatiwarna sampai kepada pertigaan ujung aspal Sasak.
Dan untuk mengurai kemacetan, aparat kepolisian baik dari Polsek Jati Melati dan juga Polres Metro Kota Bekasi sudah mengerahkan seluruh aparatnya.
Dan saat ini Gegana serta petugas dari Polda Metro Jaya juga sudah berada di lokasi untuk melihat dan melakukan olah TKP seperti apa dan mencari tahu penyebab ledakan seperti apa, Iqbal.
Arman, tadi.
Saya sempat melihat rumah dari Ibu Mama ini cukup bisa kita katakan hancur begitu.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi bagaimana dengan warga yang mengalami musibah begitu terkena dari ledakan ini?
Apakah akan untuk sementara diungsikan atau justru mereka tetap tinggal di tempat mereka sendiri?
Baik, Iqbal, dapat saya informasikan bahwa warga yang rumahnya rusak atau menjadi korban akibat peristiwa ledakan tabung gas ini.
Sebagian besar mereka tidak beranjak dari rumahnya atau tidak pergi ke mana mana.
Mereka pun sampai saat ini belum dievakuasi karena dari mereka sendiri masih trauma.
Mereka lebih memfokuskan supaya ikut membantu anggota keluarga yang lain atau para tetangga yang rumahnya rusak.
Jadi belum ada upaya evakuasi ataupun juga pemindahan baik oleh pemerintah setempat maupun aparat kepolisian.
Dan sedikit saya menyampaikan revisi bahwa korban luka-luka tadi ada satu orang karyawan Alfamidi dan satu orang pedagang.
tapi bukan tukang parkir
Tapi bukan tukang parkir.
Seperti yang kami informasikan sebelumnya.
Jadi korban luka ringan itu ada satu orang karyawan Alfamidi.
Kemudian ada satu orang lagi pedagang gorengan yang ia berjual atau berdagang pas atau tepat di depan Alfamidi.
Dan karyawan dari Alfamidi sendiri kurang lebih ada sekitar 5-6 orang tadi pagi, semuanya selamat.
Hanya satu orang yang menderita luka-luka dan semuanya karyawan dari Alfamidi ini diliburkan oleh manajemen Alfamidi sendiri.
Karena situasi atau kondisi yang ada di toko Alfamidi ini rusak parah, Iqbal.
Arman, di saat ini memang situasi sendiri di sana sedang diguyur hujan.
Saya sebenarnya ingin bertanya, apakah dari restoran yang dikatakan untuk sementara waktu ini memang ada disebabkan karena ada ledakan tabung gas begitu?
Apakah restoran tersebut memang buka 24 jam ataukah justru hanya setengah hari begitu? Bagaimana, Arman?
Ya, menurut informasi.
Yang saya peroleh bahwa restoran ini maupun toko Alfamidi tidak buka.
ini maupun toko alphamedi tidak buka
Namun masih.
Diselidiki oleh aparat kepolisian.
Kenapa tabung gas tersebut masih menyala?
Pada saat restoran tersebut.
Belum beroperasi dan memang sampai saat ini.
Aparat kepolisian masih menunggu kedatangan.
Dari PT PLN.
Yang bertanggung jawab soal kelistrikan.
Kemudian masih menunggu juga penjelasan.
Dari pihak Pertamina yang bertanggung jawab terhadap.
Kondisi tabung gas yang berada.
Di restoran tersebut, Iqbal. Dan memang.
Dugaan dan dari aparat kepolisian.
Sendiri menyatakan bahwa.
Di dalam bangunan yang robot.
Tersebut masih ada tabung.
Gas 50 kg yang belum.
Jelaskan juga apakah yang sedang
Dilakukan oleh pihak-pihak terkait.
Dengan ledakan tabung gas ini.
Apakah mereka masih terus melakukan
Ataukah justru mereka sudah melakukan
Rilis apa sebenarnya penyebab dari.
Ledakan ini sendiri?
Saat ini belum ada keterangan resmi atau
Rilis resmi dari aparat kepolisian.
Mengenai penyebab terjadinya ledakan karena.
Memang tadi beberapa menit yang lalu.
Gegana juga baru saja tiba.
Gegana dari Mabes Polri juga baru tiba.
Begitu juga aparat kepolisian.
Dari Puslabfor Mabes Polri juga.
Baru saja tiba untuk menyelidiki.
Seperti apakah penyebab terjadinya ledakan.
Apakah murni memang karena ledakan?
Karena tabung gas ataupun juga ada penyebab lainnya, Iqbal.
Baik, terima kasih Arman Helmi.
Atas informasinya. Kita
Sudah terhubung kembali dengan saksi mata.
Ini terkait dengan ledakan yang
Terjadi di Jatimurni, Bekasi.
Di sana ada saudara.
Galuh Konstantina. Selamat siang.
Galuh. Selamat siang.
Di saat Anda kejadian, saat.
Kejadian kemarin, tadi pagi.
Maksud saya. Sebenarnya Anda sedang apa?
Dan juga bagaimana kronologinya sehingga tiba-tiba.
Terjadi ledakan seperti itu?
Ada di rumah karena saya sedang siap-siap.
Mau ke gereja itu jadi sekitar jam 7.

Deh kayak gitu. Terus.
Kemudian saya dengar ledakan dan itu terasa getarannya.
Gitu Mas, di rumah saya. Jadi.
Sebenarnya jarak antara si PH
Itu ke rumah saya itu sekitar.
1,5 kilo.
Nah, kemudian akhirnya saya ke gereja.
Saya ke gereja, nanti di tengah jalan.
Saya ketemu sama orang yang bilang.
Mbak, ada ledakan ya, tetangga saya gitu kan. Mbak, ada ledakan.
Loh di sana gitu kan. Terus itu saya pikir.
Alfamidi. Terus akhirnya pas saya
Sampai gereja saya ditelepon sama ipi saya.
Terus bilang kalau ada ledakan, ya udah akhirnya saya.
Segera ke situ. Memang jadi ketika saya sampai
Di sana itu memang udah.
Hancur gitu ya, Mas, ya. Terus kemudian.
Di situ sudah hancur. Terus.
Jadi kalau saya lihat di situ sih yang
Hancur, jadi kan posisinya tuh di sebelahnya.
Si Pizza Hut itu ada Alfamidi ya Mas ya.
Jadi si Alfamidi, si Pizza Hut-nya itu.
Hancur, warung kelontong yang di sebelahnya.
Si Pizza Hut itu juga hancur.
Terus rumah di belakangnya si Pizza Hut.
Itu juga hancur gitu.
Terus kemudian sebelahnya si Alfamidi itu kan ada.
Setelahnya si showroom mobil itu sebelahnya lagi ada.
Century itu kacanya sampai hancur juga gitu, Mas.
Dan itu memang kawasan padat penduduk gitu sih.
Memang di situ tempat.
Yang cukup padat begitu ya.
Galuh ya. Jadi itu memang Jalan Raya Hankam.
Mas, itu lokasinya di Jalan Raya Hankam.
Terus kemudian itu jalan apa?
Pokoknya perlintasan yang dari Cibubur.
Kalau kita keluar tol Jatiwarna.
Mau ke arah Cibubur itu pasti lewat situ gitu kan.
Jadi itu memang rame, rame banget dan.
Di belakangnya si kompleks si PHD.
Dan sepanjang itu memang banyak toko-toko gitu kan, Mas.
Nah, di belakang pertokoan itu adalah banyak komplek.
Perumahan gitu. Tadi menurut informasi
Dari koresponden kami bahwa restoran pizza.
Itu sendiri memang tidak buka.
Jam. Apakah betul atau justru memang
Sebenarnya itu buka 24 jam, bagaimana Galuh?
Itu memang itu.
Jadi dia memang hanya pizza delivery gitu, Mas?
Jadi dia itu kalau buka.
Sih ke setahu apa namanya.
Kalau sejauh pantauan saya selama ini kan saya.
Bulan dekat-dekat situ rumahnya. Jadi dia memang buka.
Sekitar jam 11, Mas. Aktivitasnya buka jam 11.
Dan tutup sekitar pukul 10. Jadi memang malam itu memang.
Memang tidak buka itu.
Tapi kalau untuk.
Yang di Alfamidi sendiri.
Apakah buka 24 jam?
Tidak. Jadi itu dia buka sekitar jam.
6.30 sampai sekitar jam 10.
Setahu saya di Alfamidi-nya juga.
Berarti memang pada.
Saat kejadian memang cukup sepi ya di situ atau
Iya, biasanya sih kalau pagi-pagi di situ memang.
Sepi, Mas, apalagi kalau memang kalau pagi itu.
Memang di Pizza Hut itu karena dia belum buka.
Jadi memang biasanya sih memang kalau saya.
Lewat orang emang nggak ada orang sih, Mas, di situ.
Gitu. Tapi sejauh
Kejadian tersebut setelah Anda melihat.
Bagaimana situasi di sana? Bagaimana?
Suasana ataupun kepanikan.
Warga di saat terjadinya ledakan itu?
Di sana sih memang.
Udah hancur lebur gitu ya, Mas Rizky.
Kayak kena ledak, kena bom itu boom.
Jadi udah puing-puing gitu.
Jadi warga tuh banyak berkerumun.
Di situ ya. Terus kemudian di sana sih.
Pas saya hadir di sana.
Ada satu damkar, terus beberapa
Polisi gitu ya. Terus kemudian.
Alfamidi itu ada satu mobil.
Saya sempat tanya itu mobil siapa.
Kan terus kemudian katanya sih itu mobil si pengunjungnya.
Si Alfamidi gitu kan.
Nah, saya sempat tanya apakah.
Orang itu masih di dalam atau bagaimana gitu.
Nah, belum apa bahkan sampai.
Saya nanya ke pihak kepolisian waktu itu sih.
Tadi sih infonya.
Namanya, mereka belum bisa memberikan keterangan.
Terkait korban jiwa gitu.
Tapi ketika Anda melintasi kawasan tersebut, apakah tercium
Bau gas begitu, Galuh.
Memang, memang, memang. Jadi ketika saya sampai di situ,
Sampai akhirnya kemudian saya juga diusir oleh polisi.
Itu karena memang masih baunya masih menyengat gitu, Mas.
Itu masih ada kelihatan itunya ya.
Debunya gitu ya, naik gitu ya. Jadi memang.
Memang kata apa akhirnya kami.
Kan banyak warga tuh di situ gitu ya.
Banyak banget gitu kan ngerumun sampai akhirnya macet banget.
Di situ. Nah, kami memang diusir sama.
Diminta untuk pergi, bukan diusir.
Kita diminta untuk pergi oleh polisinya karena memang.
Katanya masih sangat berbahaya. Demikian.
Tapi kalau yang Anda lihat sekarang.
Untuk saat ini apakah jalanan
Justru ditutup atau justru.
Orang seperti biasa saja untuk berlalu lalang.
Di kawasan itu?
Kalau sekarang hujan posisinya, Mas.
Dan di kawasan sekitar sini.
Akhirnya sepi gitu ya.
Langsung sepi ya.
Karena hujannya deras gitu, di sini deras hujannya.
Oke, tapi bisa diceritakan.
Kembali bahwa itu sekitar benar.
Apakah benar jam setengah
7 pagi ya kejadiannya atau bagaimana?
7.20, Mas, sekitar 7.20.
7.20 ya, 7.20 itu terjadi.
Ledakan, apakah ataukah justru
Anda baru melintasi kawasan itu 7.20?
Enggak, jadi ketika.
Saya terasa.
Ledakannya itu sekitar di 7.15, 7.20 itu, Mas.
Jadi sampai saya ngerasa bergetar itu gitu.
Kejadian 7.20 itu terjadi ledakan.
Apakah langsung ada
Aparat begitu yang langsung datang ke sana atau justru
Butuh waktu yang cukup lama.
Bagaimana menurut Anda?
Belum, saya nggak.
Nanya persis ya, karena kan memang saya sebelumnya.
Dari gereja posisinya ya. Jadi ketika.
Saya udah siap-siap.
Ledakan sebenarnya, Mas. Saya pikir kan itu kan banyak.
Di dekat tempat rumah saya itu kan banyak kompleks perumahan.
Yang baru dibangun. Jadi saya pikir tadinya itu getaran.
Dari kayak pasak bumi yang lagi di jedung-jedung.
Gitu loh, Mas. Nah, terus itu akhirnya.
Saya ke gereja, nah ketika akhirnya.
Saya tahu bahwa itu adalah ledakan, saya baru itu di situ.
Itu udah ada saya tiba.
Di lokasi sekitar jam 8.30.
Gitu, sekitar 8.30 dan di situ.
Sudah ada polisi. Sudah ada polisi.
Sudah ada damkar. Oke, ketika
Anda berada di sana, apakah Anda melihat
Ada orang-orang yang.
Menjadi korban begitu.
Tidak ada sama sekali?
Bagaimana? Kalau korban.
Ketika saya tiba di sana tidak ada, Mas.
Tidak ada. Dan itu memang.
Sepi ya? Kalau.
Apa dulu nih? Tapi kalau misalnya perkara.
Korban jiwa, memang ketika saya sampai di sana.
Tidak ada ambulan, terus kemudian juga.
Tidak ada apa ya orang gotong-gotong yang luka-luka.
Itu saya tidak melihat memang gitu ya.
Karena memang itu sudah penuh dengan warga.
Dan kemudian ada polisi gitu.
Juga apa namanya, apakah ada korban jiwa, Pak? Saya tanya gitu kan.
Terus dibilang sampai sejauh ini kita juga.
Belum tahu, Bu. Gitu.
Oke, tapi terakhir ini pertanyaan dari saya.
Apakah bagaimana untuk situasi sekarang?
Apakah toko-toko yang ada di sekitar
Alfamidi ataupun PHD itu.
Tetap buka atau justru semuanya pada tutup?
Kalau sampai tadi.
Ketika itu terjadi ledakan ya Mas.
Ketika saya masih ada di sana juga.
Itu sih mereka buka aja gitu, biasa aja gitu.
Warga tetap beraktivitas seperti biasa sih gitu.
Baik, terima kasih Galuh.
Konstantina atas informasinya.
Tentunya kita bersyukur ya.
Anda tidak mengalami hal-hal.
Yang tidak diinginkan tentunya.
Terima kasih, sama-sama.
Sebuah ledakan terjadi.
Di Jalan Raya Hankam, Kelurahan Jati Melati.
Kecamatan Pondok Melati, Bekasi.
Pada Minggu pagi tadi, dua karyawan.
Alfamidi terluka dan 5 bangunan.
Rusak akibat ledakan ini dan diduga.
Ledakan berasal dari sebuah tabung gas.
Berukuran 50 kg yang.
Ada di dalam gerai PHD.
Ledakan yang terjadi.
Di Jalan Raya Hankam RT 4.
RW 5, Kelurahan Jati Melati.
Kecamatan Pondok Melati, Bekasi ini.
Terjadi Minggu pagi.
Sekitar pukul 6 lebih 20 menit.
Ledakan tersebut menghancurkan.
Seluruh bangunan PHD.
Sebagian bangunan Alfamidi yang ada di samping.
BPHD. Tiga rumah di sekitarnya.
Serta satu unit mobil yang diparkir.
Tepat di depan Alfamidi.
Selain merusak bangunan, ledakan juga membuat
Satu karyawan Alfamidi dan seorang
Petugas parkir mengalami luka ringan.
Hingga Minggu sekitar pukul 9.30.

Ledakan tersebut. Namun diduga
Berasal dari tabung gas ukuran 50 kg.
dari dalam PHD.
Kalau penyebabnya masih diselidiki.
Sama pihak kepolisian.
Kalau diduga kan kita juga belum pasti nih.
Itu buka atau gimana? Lihat hancur berantakan.
Masih buka atau?
Belum buka. Berarti pas terjadi ledakan lagi kondisi itu.
Tutup, belum buka.
Ada korban nggak sih?
Nggak ada. Karena itu kosong, nggak ada yang ini, nggak ada orangnya.
Untuk Alfa sendiri?
Kalau Alfa yang luka-luka cuma karyawannya aja sih.
Yang akan menentukan nanti penyebab utamanya apa.
Dan kenapa itu LB sama
Adalah dari Pertamina.
Kita sekarang lagi menunggu petugas dari Pertamina.
Untuk bisa masuk ke lokasi.
Informasi yang kami dapat dari
Pizza Hut Delivery mengatakan mereka
Punya 4 stok.
Dua stok yang mereka yang meledak ini.
Kalau kita ke lokasi titik nolnya.
TKP itu masih bau LPG.
Saat ini petugas dari Kepolisian Resor Bekasi.
Mensterilkan lokasi kejadian.
Dengan memasang garis polisi.
Lokasi ledakan di Jalan Raya Hankam, Bekasi, Jawa Barat.
Dikenal sebagai lokasi yang padat penduduk.
Dan juga ramai untuk bisnis.
Mari kita lihat sama-sama ada apa.
Saja di sekitar daerah ledakan ini?
Nah, ini seperti yang Anda lihat di layar.
Gambar ini kita ambil dari Google Earth.
Di mana visual ini menggambarkan.
Situasi sehari-hari di sekitar lokasi ledakan.
Sebelum terjadinya peristiwa yang terjadi tadi pagi.
Di sinilah lokasi ledakan terjadi.
Yang bersebelahan dengan Alfamidi.
dan di depannya ini
Bisa kita lihat juga ada beberapa rumah makan.
Seperti warteg dan juga warung kecil lainnya.
Nah, di belakangnya ini terjadilah tempat ledakan.
Yang terdapat banyak sekali permukiman warga.
Yang cukup padat dan daerah ini memang dikenal.
Sebagai pusat permukiman dan juga bisnis.